Terhantam sentimen kasus suap proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Presiden Direktur Agung Podomoro Land Ariesman Widjaja sebagai tersangka kasus ini.
Dan kita lihat harga saham APLN saat ini dan ini menunjukkan betapa drop yang sangat besar terjadi pada perdagangan sesi pertama.
Anjlok menjadi Rp270 per unit saham dan langsung mengalami auto reject.
Auto reject adalah sebuah sistem yang langsung memang menghentikan perdagangan dalam transaksi perdagangan di Bursa Efek Indonesia apabila sudah menyentuh batas bawah.
Ketika dalam 15 menit pertama dihajar aksi jual oleh para investor.
Di tengah kasus suap proyek reklamasi Teluk Jakarta yang menyeret sang Presiden Direktur PT Agung Podomoro membukukan kinerja kurang memuaskan.
Dalam keterbukaan informasinya kepada Bursa Efek Indonesia.
Agung Podomoro membukukan laba bersih sebesar 808,96 miliar rupiah pada 2015 dibandingkan laba bersih sebesar 851,79 miliar rupiah pada 2000.
Dan laba per saham juga turut turun dari Rp41,56 menjadi Rp41,47. Dan ini adalah kinerja Agung Podomoro Land.
Kita lihat ini adalah laba bersih yang mengalami penurunan relatif signifikan dari 850.
Miliar rupiah menjadi 808, sementara penjualannya pun juga mengalami kependekan.
Kita lihat dari 5,97 triliun rupiah menjadi 5,29 ataupun 5,3 triliun rupiah.
Jadi ada penurunan yang sangat signifikan sesungguhnya dan memang untuk tahun 2015 bukan tahun yang begitu baik untuk properti.
Karena di sana yang paling sensitif salah satunya adalah pengembang.
Selain juga perbankan, ketika Bank Indonesia memang melakukan pengetatan kebijakan moneter.
Saat ini 2016 sudah begitu longgar, sudah turun, kita lihat ada 25 75 basis point.
Namun pada tahun 2015 memang menjadi salah satu tantangan tersendiri untuk developer.
Salah satunya yang terkena imbas adalah Agung Podomoro Land.